Aksi unjuk rasa warga terus berlangsung di Lebanon satu minggu pasca ledakan yang terjadi di Beirut.
Kita sudah terhubung langsung melalui sambungan Zoom dengan Duta Besar Republik Indonesia untuk Lebanon, Bapak Hajrianto Tohari.
Selamat malam waktu Indonesia, Pak.
Selamat malam, Mbak Mevri.
Alhamdulillah dalam kondisi sehat. Bapak bagaimana Pak? Dalam kondisi yang baik?
Alhamdulillah sehat, aman, baik.
Ya, Pak, kita langsung akan berbincang dan ingin tahu nih Pak, kondisi terkini sebenarnya di sana seperti apa?
Sudah satu minggu pasca ledakan terjadi dan keamanan warga negara Indonesia pasca ledakan ini seperti apa, Pak?
Ya, suasana dan situasi di Beirut setelah satu minggu terjadinya ledakan besar.
Dan berbagai aktivitas masyarakat atau sebagian rakyat juga sudah kembali seperti biasa.
Seperti misalnya para aktivis demonstrasi dan gerakan-gerakan protes juga sudah mulai melakukan aktivisme.
politiknya. Sangat berbeda dengan suasana seminggu yang lalu yang warga masih diliputi oleh kebingungan, kekagetan, dan kepanikan.
Sekarang publik sudah mengetahui dengan lebih pasti sumber ledakan.
Dan karena itu mereka
Menginginkan segera terungkapnya siapa yang bertanggung jawab di balik ledakan besar tersebut yang ditemukan.
Yang akan diusahakan ditemukan oleh tim investigasi.
Baik Pak, kita bicara.
Kira-kira seperti itu. Jalan-jalan juga sudah mulai rame, artinya ya mulai agak macet juga.
Kita bicara soal aksi unjuk rasa yang tadi Bapak sempat sebutkan.
Ya, ini aksi unjuk rasa terus berlangsung.
Bahkan Perdana Menteri dan juga beberapa menteri yang ada di sana ini juga ikut mundur, Pak.
Lalu bagaimana dinamika yang terjadi di sana?
Dan kepemimpinan negara saat ini diisi oleh siapa, Pak, dan bagaimana kondisinya?
Ya, Libanon ini kan menganut sistem parlementer.
Dalam pengertian parlemen itulah yang menjadi.
Sumber dan sekaligus pemilik otoritas kekuasaan.
Itu adalah parlemen yang dipilih langsung melalui pemilihan umum.
Nah, parlemen itulah yang nanti kemudian memilih presiden.
Dan kemudian presiden memilih perdana menteri untuk mendapatkan persetujuan parlemen menjalankan pemerintahan.
Nah, sekarang ini setelah.
Hari ketiga terjadinya ledakan itu mulai terjadi sebuah fenomena baru di mana beberapa anggota parlemen mengundurkan diri.
Selama ini yang mengundurkan diri itu adalah biasanya pemerintah yang dipimpin oleh Perdana Menteri.
Nah, pada hari yang keempat itu baru dimulai beberapa menteri mengundurkan diri, antara lain Menteri Kehakiman,
Dan kemudian Menteri Pengungsian.
Kan kemudian Menteri Perekonomian.
Setelah sebelumnya Menteri Luar Negeri.
Tapi Menteri Luar Negeri mau mengundurkan diri sebelum terjadi ledakan.
Nah, setelah itu baru Perdana Menteri menyatakan mengundurkan diri.
Dan dengan demikian sekarang terjadi kekosongan kabinet, kekosongan pemerintah.
Karena memang Perdana Menteri adalah pemimpin kabinet dan pengunduran diri itu berarti kekosongan Perdana Menteri dan sekaligus kabinet atau pemerintah.
Nah, jalannya pemerintahan sehari-hari sekarang dilaksanakan oleh presiden bersama-sama dengan parlemen.
Tetapi seperti saya katakan tadi, anggota parlemen yang mengundurkan diri itu sudah mencapai jumlah 9.
Orang anggota dari berbagai partai politik.
Nah, ini sebuah fenomena baru yang kita juga tidak tahu kira-kira bagaimana skenario ke depan.
Tapi setidak-tidaknya ada tiga skenario.
Yang pertama, presiden segera akan mendapatkan tokoh yang ditunjuk dan dipercaya untuk menjadi perdana menteri.
Membentuk kabinet dan kemudian mendapatkan persetujuan parlemen.
Itu normal seperti kemarin tahun 2019 juga Perdana Menteri beserta kabinetnya mengundurkan diri.
Solusi dengan skema politik seperti itu yang terjadi.
Kalau itu skenario pertama ini yang terjadi ya tidak akan menambah gejolak baru secara lebih dalam lagi.
Yang kedua adalah skenario tidak bisa dibentuk pemerintahan baru.
Dan inilah yang dikehendaki oleh para demonstran yang menginginkan dilakukannya sebuah pemilihan umum baru.
Pemilihan umum untuk memilih anggota parlemen baru dengan undang undang baru.
Yaitu sebuah undang-undang yang tidak lagi membagi-bagi.
Kekuasaan politik berdasarkan pendekatan sektarianisme.
Terutama ini dipelopori oleh anak-anak muda. Iya.
Nah, skenario yang ketiga adalah tidak tercapai apa yang diinginkan pada skenario kedua.
Di mana kemudian nanti presiden dan ketua parlemen sekarang yang merupakan tokoh yang sangat senior.
Di Libanon mungkin mengambil sebuah keputusan keputusan yang lebih drastis.
Nah, itu yang akan membuat peta politik ke depan juga semakin penuh ketidakpastian.
Yang paling simple dan paling aman adalah kalau skenario yang pertama itu yang terjadi.
pak di tengah adanya
Kemudian nanti seperti.
Nasib Perdana Menteri Hasan Diab yang mengundurkan diri.
Ya akan berhadapan dengan gerakan protes yang diduga akan juga memiliki nafas yang panjang.
Iya, Pak Dubes, ini di tengah adanya dinamika politik yang seperti ini,
Aksi unjuk rasa juga tadi kita saksikan bahwa bahkan sejumlah fasilitas publik, kendaraan dari milik warga ini juga rusak begitu akibat adanya unjuk rasa.
Bagaimana kemudian keamanan dari warga negara Indonesia, Pak?
Mungkin bisa diperjelas lagi, dipastikan lagi kondisi WNI seperti apa.
Dan imbauannya kepada WNI yang ada di sana agar terus bisa dalam kondisi aman.
Apakah kemudian kondisi unjuk rasa seperti ini kemudian juga berdampak, Pak, bagi warga negara asing yang ada di Beirut khususnya?
Tetapi alhamdulillah warga negara Indonesia di Libanon, khususnya di Beirut,
Tetap dalam pantauan kami karena kami terus melakukan komunikasi dengan warga negara Indonesia.
Di samping juga melakukan kunjungan ke rumah-rumah warga negara Indonesia yang juga kemarin berada pada posisi tidak terlalu jauh dari lokasi kejadian.
Di samping kami juga KBRI menyampaikan.
bantuan.
Tetapi bantuan secara keseluruhan akan kami lakukan pada setelah upacara 17 Agustus yang akan datang.
Kami akan memberikan bantuan paket kepada seluruh warga negara Indonesia yang berada di Libanon, bukan hanya di Beirut.
Kalau yang debit sudah bisa kita cicil pada hari-hari.
Bali hari ini. Warga negara.
terima kasih pak
terima kasih pak
Diharapkan untuk menjauhi lokasi-lokasi yang menjadi pusat dari gerakan protes ya, dan juga tetap mematuhi protokol kesehatan.
karena kebetulan setelah lejakan ini juga angka kasus baru covid sembilan belas juga mengalami lonjakan yang menjauh
karena kebetulan setelah lejakan ini juga angka kasus baru covid sembilan belas juga mengalami lonjakan yang menjauh
Juga mengalami lonjakan yang cukup signifikan, bahkan hampir 2,5 kali lipat lebih ya.
Dari hari-hari sebelumnya. Karena itu diperlukan kehati-hatian dan kewaspadaan yang lebih kepada warga negara Indonesia.
Baik, terima kasih banyak Bapak Hajrianto sudah bergabung bersama kami malam ini di CNN Indonesia The World Tonight.
Kita sama-sama berharap kondisinya.
Bisa cepat membaik, kembali kondusif.
Dan pastinya seluruhnya atau semuanya ini.
Baik warga negara Indonesia maupun seluruh warga yang ada di Lebanon bisa dalam keadaan sehat.
Terima kasih banyak Bapak sudah bergabung bersama kami.
Amin. Sama-sama kembali.